Pasca Lebaran, tumpukan sampah terlihat di Jalan Arya Putra.
Kecamatan Ciputat, Tangerang Selatan pada Senin sore.
Selain mengganggu pemandangan, aroma tidak sedap juga muncul.
Hingga dikeluhkan warga sekitar.
Tumpukan sampah di tempat pembuangan sampah sementara mulai terlihat.
Hal ini lantaran banyaknya warga yang terus membuang sampah di lokasi tersebut.
Dan belum terangkut oleh petugas kebersihan.
Warga mengatakan tumpukan sampah mulai terjadi usai Lebaran kemarin.
Hal ini lantaran sejumlah petugas kebersihan diketahui mengambil libur hari raya.
Sehingga aktivitas pengangkutan sampah belum berjalan secara normal.
Selain merusak pemandangan, tumpukan sampah juga menimbulkan aroma tidak sedap.
Hingga khawatir bisa mengganggu kesehatan warga.
Warga pun berharap kepada pihak terkait untuk segera mengangkat.
Tumpukan sampah dari lokasi sehingga bisa kembali bersih.
pertanyaan dari bapak bapak
Nah, yang abang tahu Bang ya, penumpukan ini terjadi kenapa Bang?
Ya kemungkinan juga bisa juga petugas kebersihannya masih pada cuti.
Ya kan belum pada aktif di habis Lebaran ini.
Nah, abang sebagai warga bang, ngerasa keganggu nggak bau atau gimana?
Ya sebenarnya sih merasa terganggu, ya mau gimana lagi, ya kan tempat pembuangannya nggak ada.